Kita ke informasi pertama, Saudara. Diduga akibat korsleting listrik, sebuah rumah di Desa Keduanan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Minggu malam terbakar.
Kebakaran ini membuat pemilik rumah histeris.
Kebakaran terjadi saat rumah dalam kondisi kosong.
Api muncul di bagian depan rumah.
Api yang mudah merambat ke berbagai ruangan membuat seisi rumah ludes terbakar.
Diduga api berasal dari korsleting pada aliran listrik lampu kamar.
Api mengenai kasur dan kain hingga membakar sisi rumah.
Empat unit damkar dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.